Bisa ditemui. Oh ya, nanti saya ke sana. Baik, Dok. Oke, sekalian nanti saya bikin laporannya biar sekaligus ya, Pak ya, biar cepat clear. Baik dok, kalau begitu kita akan menunggu hasil rilis resmi dari dokter. Baik, kalau begitu saya kunjungan kamar penyintas lainnya dulu ya.
Harus istirahat, masih sakit, Nak. Enggak, Pak. Pak, sayang, tapi ini kamu juga belum bisa berdiri kan?
Din, kalau lo gak mau dengerin gue sama Kiki.
Istirahat dulu.
Tapi Pak, aku mohon, Pak.
Aku baik-baik aja sekarang.
Dan aku sama sekali nggak kenapa-napa deh.
Pokoknya aku mau ke rumah sakit.
Aku mau ketemu sama Mas Al.
Papa tahu, papa tahu.
Papa akan anterin kamu ke rumah sakit nantinya.
Ya, tapi sekarang kamu sih begini.
Kamu istirahat dulu, Nak.
Enggak, aku baik-baik aja kok.
Aku udah sehat kok, Pa.
Ini aku baik-baik aja kok.
Aku nggak.
pak pak pak
Mbak Andin, Mbak Andin, Mbak Andin.
Rebahan, rebahan, rebahan.
Rebahan dulu, rebahan dulu, rebahan ya.
Sejauh ini fisik Bapak terlihat sehat, Pak.
Meski masih lemas ya, Pak ya.
Tapi ada hal-hal yang perlu kami tanyakan.
Ini terkait kondisi psikis Bapak.
Setelah kecelakaan yang tentunya.
Menjadi pengalaman buruk buat Bapak.
Namun Bapak berhasil survive.
Meski hampir 2 tahun.
Bapak terisolasi dari dunia luar.
Nah, untuk itu ada beberapa pertanyaan, Pak.
Bagaimana Bapak bisa bertahan setelah kejadian itu, Pak?
Hasil interview dengan penyintas atas nama Aldebaran Alfahri.
Hasil pemeriksaannya cukup baik.
Artinya secara fisik dia benar-benar baik.
Dia cukup kuat.
Dan sangat matang secara lahir dan batin.
Dia bisa menerima.
Kejadian ini bagian dari takdirnya.
Apa dia bisa mengingat kembali kronologis jatuhnya pesawat, dok?
Dari mulai take off sampai pesawat itu jatuh.
Dan bagaimana selama hampir 2 tahun.
Mereka bisa bertahan di pulau.
Yang tidak berpenghuni.
Sejauh ini dia terlihat cukup aware ya.
Dengan apa yang sudah terjadi.
Namun untuk detailnya.
Kami ada beberapa yang perlu.
Kami tanyakan langsung ke pasiennya.
Penyintas Aldebaran ini.
Baik dok, kalau begitu kami akan tunggu.
Kalau begitu kita penyintas yang lainnya.
Mari, kebetulan memang.
Penyintas Aldebaran juga bertanya kepada saya.
Kondisi kedua temannya.
Dia mengingat namanya ya dok?
Apa kabar, Dokter Dada?
Sekarang tugas di sini.
Ikut penyintas pesawat ini.
Ya, saya ambil bagian dalam pemulihan mereka.
Dilanjut saja, Pak, ya.
Baik, terima kasih.
Apa pertanyaannya, Pak?
Mengenai Aldebaran, ingat namanya?
Maaf, Dokter Dadang.
Penyintas yang bernama Nia sudah bisa ditemui.
Oh iya, nanti saya ke sana.
Oke, sekalian nanti saya bikin laporannya biar sekaligus ya, Pak ya.
Baik, Dok, kalau begitu.
Kita akan menunggu hasil rilis resmi dari dokter.
Kalau begitu saya kunjungan kamar penyintas lainnya dulu.
Aku mau ke rumah sakit sekarang.
Nak.
Papa tahu kamu sangat ingin ketemu sama Al.
Tapi jangan sekarang ya, Nak.
Kamu belum kuat, sayang.
Ya, dengerin papa ya, Nak.
Badan kamu lemah banget, Din.
Kita periksa aja ke dokter gimana?
Iya, Andin, kamu harus diperiksa dokter dulu ya.
Jadi aku harus ke rumah sakit kan?
Ya udah kita ke rumah sakit.
Tapi di satu rumah sakit yang sama sama Mas Al ya.
Karena aku mau ketemu sama.
Tahan dulu ya sayang ya.
Aduh.
Nah, Papa tahu kamu sangat ingin.
Tolong diperiksa, dok.
Dulu ya, Nak ya. Atau Om, apa saya coba
Telepon Mbak Mici aja.
Kali ya. Siapa tahu Mbak.
Harus dikasih obat apa.
Akhirnya kamu ditemukan juga, Mas.
Akhirnya kau pulang.
Ya Allah, aku rindu kamu, Mas.
Aku mau ketemu sama kamu.
Ini karismatik.
Selama ini aku sudah memendam kerinduan ini, Mas.
Dan sekarang kamu berdiri.
Aku sekarang ingin mendekap kamu, Mas.
Dan gak akan pernah lepasin kamu lagi.
Saya koleganya Dokter Michelle.
Saya tadi diminta untuk memeriksa Ibu Andin.
Dan saya sudah diceritakan semua.
Sama orang di sini.
Tentang kondisi Bu Andin.
Bu Andin kesulitan untuk makan.
Karena kurang bernafsu.